Sejumlah serikat buruh yang rencananya akan melakukan aksi unjuk rasa lanjutan menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja pada hari ini.
Batal melakukan aksinya ke depan Istana Merdeka.
Hal ini dilakukan lantaran sejumlah serikat buruh telah mendapatkan imbauan dari Polda Metro Jaya.
Terkait adanya unsur masyarakat lain di luar buruh yang juga berencana melakukan aksi serupa di wilayah Jakarta.
Hal itu dianggap berpotensi menjadi gesekan di antara massa yang bergabung.
Selanjutnya, Presiden Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia KSBSI, Elly Rosita mengimbau anggotanya yang berasal dari 24 provinsi.
Untuk melakukan aksi unjuk rasa tolak RUU Cipta Kerja di wilayah masing-masing.
Kita konsolidasi kemarin dan ada berita bahwa hari ini akan turun elemen yang lain.
Ada katanya ya dari yang beredar ke kita itu dari ormasnya FPI dan juga.
Kami bukan membenci mereka, tapi karena seruannya sudah misalnya tidak yang kita serukan.
Jadi kami harus menarik diri karena kami juga akan tetap konsolidasi.
Kalau memungkinkan kami akan aksi minggu ini, tapi kalau masih seperti itu.
Akan ada yang menompang atau segala macam, kami akan hentikan aksinya.
Mas, tapi kita tetap bersuara dan di daerah-daerah akan tetap melanjutkan.